Saudara, Presiden Joko Widodo mengundang para relawan pendukung Jokowi tahun 2014.
Buka puasa bersama di Istana Kepresidenan Jakarta.
presiden jokowi mengundang tiga puluh empat orang dari berbagai relawan jokowi dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Salah satunya terlihat Ketua Relawan Projo Budi Arie Setiadi.
Ketua Relawan Jokowi Mania Immanuel Ebenezer.
Dan relawan Barajp UJ Gustaf hadir di Istana Presiden.
Ketua Relawan Jokowi Mania, Immanuel Ebenezer mengatakan
Acara buka puasa bersama relawan ini untuk membangun silaturahmi.
Sekaligus ingin berbicara soal kondisi politik saat ini.
Ya mungkin ya, Pak Jokowi kan suka sekali mengumpulkan relawan-relawannya yang setia.
Kemudian juga Pak Jokowi juga ingin mendengar situasi di luar itu seperti apa.
Biar gimana pun kan beliau ingin sekali butuh masukan-masukan.
Untuk sementara saya tidak minta jabatan.
Tapi semoga apa yang kita perjuangkan itu bisa menjadi perhatian khusus lah ya.
Biar gimana pun sama kayak halnya Pak Jokowi.
Pak Jokowi itu kan sosok yang tidak pernah melupakan orang yang memperjuangkan dia.